Eh, ngapain sih lu ikut-ikutan?
Kan gue yang ngajak jalan Ineke.
Tapi Neng Ineke yang ngajakin saya jalan.
Pur, Kang Amin, tunggu.
Gak diangkat teleponnya, Be.
Ya udah tuh Kang, tunggu ya.
Iya Kang, makasih.
Kecebur kali toyo yo.
Teleponnya udah ditutup, Pur.
Gede amat, Neng, gak ada yang kecil.
Agak ada lagi, Pok.
Gaya banget lu, Pur.
Pok, nasi telur satu.
Pok, keren gak saya?
Kenapa lu, Pur?
Ntar habis makan siang, saya mau jalan sama Ineke.
Apa? Lu mau jalan sama Ineke?
Kemarin Amin juga ngomong begitu.
Katanya mau jalan sama Ineke. Mana yang bener sih?
Tenang, Pok. Semua sudah diatur.
Kok tiba-tiba rusak, Kang?
Kalau bensinnya ada.
Diatur gimana, Pur?
Si Amin udah saya beresin.
Amin diberesin gimana sih? Aduh.
Pokoknya semua udah saya beresin.
Ngerti ah.
Masih jauh bengkelnya, Kang?
Lu jalannya kapan, Pur?
Tenang, Pok, saya telepon dulu.
jalan jalan ke amin
jalan jalan ke amin
jalan jalan ke amin
Halo.
Kita jadi jalan kan?
Mau jalan jam berapa?
Ineke mau telepon Kang Amin dulu.
Ineke lupa bilang.
Ineke ngajak Kang Amin ya.
Tapi kayaknya dia nggak bisa.
Ya udah deh, Ineke telepon dulu.
Iya, Neng Ineke.
Lagi di bengkel nemenin Kang Tisna.
Enggak, cuma nganter aja. Kenapa?
Kang Amin jadi ikutan jalan gak sama Mas Pur?
Kenapa harus bareng sama Kang Pur?
Iya, Ineke lupa bilang.
Kalau yang ngajak kita jalan kemarin itu Mas Pur.
Kalau kita jalan berdua, Neng Ineke mau nggak?
Tapi kan yang ngajak Mas Pur.
Kalau Kang Pur nggak bisa, terus kita jalan berdua, Neng Ineke mau kan?
Tapi Mas Pur bisa kok, barusan telepon.
Yaudah, kalau gitu nanti saya ke rumah.
Kang Tisna tahu yang ngajak Neng Ineke itu Kang Pur.
Oh, jadi Kang Tisna ngajak saya ke bengkel itu biar Kang Pur bisa jalan berdua sama Neng Ineke?
Tukang ojeknya ke mana ya, Bang?
Nggak tahu, tunggu aja.
Gak ada ojek ya?
Sambil nunggu minum es dawet aja.
Kalau diem berarti mau.
Pur, kamu di mana?
Pok Mumun, kenapa?
Kang Amin tahu kamu yang ngajak. Dia ke rumah Neng Ineke duluan.
Kang Amin ke rumah Ineke duluan.
Gede amat sih, Pur.
Udah cepet tuh, Pok. Saya mau jemput Ineke.
Lu emang gak ada lagi duit kecil?
Nggak ada, Pok. Ya udah bayarnya besok aja, Pok. Sini, Pok.
Ya udah kembaliannya aja besok.
Ya, Pok, itu duit saya pas buat jalan.
Yaudah kalau gitu gua tukerin dulu dah.
Aduh, Po, kok gini banget toh ya.
Ya.
gak ada pok
gak ada pok
Mas.
gak ada pok
gak ada pok
Bang, dawetnya satu dong.
Tapi pakai gelas plastik ya. Gelasnya habis.
Oh ya udah, nggak apa-apa.
Es dawet seger bugerku laris manis.
Maaf Neng Rika, saya lagi buru-buru.
Kakak Amin, tadi Kakak Amin sama Kakak Tisna kenapa?
Abis dari mana, Kakak?
Oh, motornya kakak Amin rusak.
Bukan, motornya Kang Tisna.
Rusak kenapa, Kakak?
Babe mau kasih tahu soal KTP baru lo.
Kudu ada surat pindah dari tempat lama lo, Ineke.
Ya, gimana ya cara bikin surat pindah?
Babe kagak tahu.
Mending lu tanya langsung aja dah sama Pak RW.
Mau Bapak antar?
Ya, hari ini emang sih Ineke gak kerja.
Tapi Ineke mau jalan sama Mas Pur sama Kang Amin.
Lu mau jalan sama si Pur sama si Amin?
Pelan-pelan aja ya, Pur.
Jadi Kakak Tisna cuma lupa isi bensin aja, Kakak.
Maaf Neng Rika, saya lagi buru-buru.
Kakak Amin mau ke mana?
Maaf Neng Rika, permisi.
Kalau Ineke ikut Babeh, Mas Pur sama Kang Amin gimana?
Bilang aja, jalannya ntaran lagi.
Eke, kalau lu kagak ikut Babe sekarang ke Pak RW, mau kapan?
Iya sih, Ineke besok bakal kerja seminggu.
Yaudah, Ineke hubungi Mas Pur dulu.
Ngapain sih lu ikut-ikutan? Kan gue yang ngajak jalan Ineke.
Tapi Neng Ineke yang ngajakin saya jalan.
Pur, Kang Amin, tunggu.
Gak diangkat teleponnya, Be.
Kang Amin, Mas Pur. Jalan-jalannya lain kali aja ya.
Ineke mau ikut Babe ke Pak RW.
Ineke mau tanya cara bikin KTP baru.
Iya, mumpung dia libur.
Pada ngumpul di sini, jalan jalannya nggak jadi.